Kasus berikutnya, Satgas Damai Cartenz berhasil menangkap anggota kelompok kriminal bersenjata.
Yang diduga salah satu pelaku pembunuhan Danramil Aradide Paniai, Papua Tengah.
AN, terduga pembunuh dan Ramil Aradide Letu Anumerta Octavianus Sogalrey,
Ditangkap pada Sabtu pagi dan langsung diperiksa lebih lanjut di Polres Paniai.
Saat ditangkap, terduga pelaku kedapatan membawa telepon genggam dan kartu SIM milik Letu Oktovianus.
Lalu kemudian membawa parang, rekening tabungan, dan sejumlah barang lainnya.
Kami dari Satgas Operasi Damai Cartenz telah berhasil mengamankan satu orang.
Yang diduga sebagai pelaku pembunuhan terhadap Danramil tersebut.
Yang bersangkutan saat ini menguasai handphone dari korban.
Atas nama Letnan 1 Anumerta.
Octavianus Solgari dan pelakunya diduga bernama Anan Nawipa.
Lettu Anumerta Octovianus Sogalrey gugur ditembak kelompok kriminal bersenjata.
Di Kampung Pasir Putih Ela Dide Paniai pada 11 April lalu.
Saat kejadian korban berkendara seorang diri dan diadang di jalanan sepi, kemudian ditembak.
Korban yang sudah tersungkur kemudian dianiaya menggunakan senjata tajam.
Kepala Humas Satgas Damai Kartens AKBP Bayu Suseno sudah bergabung.
Melalui sambungan dalam jaringan bersama Kompas TV untuk kita bahas lebih lanjut soal ini.
Pak Bayu, selamat sore untuk Anda di sana, apa kabar Pak?
Terhadap AN ini, Pak? Seberapa menantang sebetulnya penangkapan AN ini?
Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih terlebih dahulu kepada segenap masyarakat.
Yang telah memberi dukungan kepada kami.
Sehingga tepat satu bulan setelah kejadian pembunuhan terhadap Danramil tersebut.
Pada hari ini, Sabtu tanggal 11 Mei 2024, kami telah berhasil menangkap salah satu pelaku.
Yang diduga bernama Ananawipa.
Kronologisnya, tadi pagi sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Timur.
Kami mendapatkan informasi dari masyarakat dan jaringan yang ada di Paniai.
Bahwa terdapat seseorang yang mencurigakan berada di sekitar Kampung Bogapa.
Distrik Paniai Timur, Kabupaten Paniai.
Kemudian kami dari Satgas mengirimkan personel untuk melakukan.
Infiltrasi dan melihat bahwa indikasi bahwa ini adalah pelaku pembunuhan dan Ramil.
Untuk meyakinkan, kemudian kami melakukan upaya penegakan hukum dengan cara menangkap dan menggeledah.
Dan akhirnya kami mendapati bahwa di dalam noken atau tas selempangnya.
Terdapat sebuah handphone milik korban, yaitu Danramil Ibtu Anumerta Oktovianus.
Kami lakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Dan akhirnya yang bersangkutan mengaku bahwa terlibat pada saat kejadian penembakan terhadap Danramil tersebut.
Perlu diketahui bahwa selain handphone, kami juga menyita beberapa barang bukti lainnya.
Yaitu seperangkat kunci L.
Kunci L ini biasanya digunakan untuk membongkar pasang senjata.
Dan berdasarkan foto-foto, bukti dokumen.
Bahwa yang bersangkutan ini juga memiliki senjata api.
Ya, namun sampai dengan berita ini diturunkan, yang bersangkutan masih belum membuka mulut.
Disimpan di mana senjatanya atau disembunyikan di mana sampai sekarang belum membuka mulut.
Kemudian kami juga menyita satu buah parang, kemudian satu buah buku rekening bank.
Kemudian satu unit sepeda motor jenis fiction tanpa nomor polisi.
Kemudian yang berikutnya, hasil dari pendalaman bahwa yang bersangkutan mengaku merupakan KKB aktif.
Yang tergabung dalam Kodap 13 dengan pimpinan yaitu OSEA 1 Goma.
Kelompok ini merupakan kelompok yang aktif di daerah Paniai.
Dan selama ini melakukan gangguan Kamtibmas di sekitar Kabupaten Paniai.
Sehingga bisa dipastikan bahwa aksinya ini tidak seorang diri ya Pak ya?
Sudah terorganisasi untuk menyasar korban ini?
Ya, betul. Berdasarkan bukti video yang sudah viral, minimal terdapat 5 orang yang tergabung dalam
Eksekusi atau kejadian penembakan terhadap Danramil, yaitu 4 orang yang terekam dalam video.
Dan satu orang yang merekam.
Namun bisa lebih dari itu.
Kami dari Satgas Damai Cartenz akan terus melakukan pengembangan.
Berdasarkan bukti-bukti dan keterangan dari satu orang tersangka ini.
Apabila nanti kita mendapatkan arah yang semakin mengerucut.
Maka yang lainnya akan kami lakukan penangkapan dan penegakan hukum.
Agar dapat mempertanggungjawabkan perbuatannya di muka hukum.
Proses penangkapan terhadap 5 orang lainnya yang diduga ikut terlibat dalam pembunuhan Octavianus Sogalrey ini bagaimana kemudian, Pak?
Secepatnya, Bang, apabila kita sudah mendapatkan informasi yang akurat.
Maka secepatnya kami dari Satgas Damai Karten.
Akan melakukan upaya upaya penegakan hukum selanjutnya.
Oke, sejauh ini dari pengakuan AN, Pak, sejauh ini apa yang mendasari penyerangan itu dilakukan?
Yang mendasari penyerangan itu dilakukan adalah.
Memang dari KKB itu sendiri.
Sudah mengatakan bahwa Paniai dan sekitarnya itu merupakan daerah perang mereka.
Dan itu sudah diinformasikan sekitar satu bulan yang lalu.
Dan pada akhirnya mereka membuktikan bahwa Paniai merupakan daerah perang mereka.
Namun kami dari Satgas Operasi Damai Cartenz bergabung bersama dari Polda dan rekan-rekan dari TNI.
Kami akan terus melakukan pengejaran, melakukan penegakan hukum.
Sehingga ruang gerak KKB.
Baik di daerah Paniai maupun di daerah lain ini semakin sempit.
Dan pada akhirnya kita bisa melakukan upaya upaya penegakan hukum.